Aksi demo ribuan nelayan menentang pelarangan cantrang di Kabupaten Lamongan berlangsung ricuh.
Sementara di Probolinggo, ratusan nelayan juga berdemo menuntut kebijakan pelarangan cantrang untuk direvisi.
Karena membuat hasil tangkapan menurun drastis.
Aksi saling dorong antara ribuan nelayan dan polisi ini tak terhindarkan saat masa nelayan berusaha merangsek masuk.
Dengan membawa keranda mayat ke dalam kawasan Pelabuhan Brondong Senin siang.
Beruntung kericuhan berhasil diredam saat aparat gabungan Polres Lamongan, Polair, Polda Jatim, dan Brimob Polda Jatim diterjunkan ke lokasi.
Ribuan nelayan ini memprotes pelarangan penggunaan alat cantrang oleh Kementerian Kelautan karena merugikan nelayan.
Negara ini adalah milik rakyat, kedaulatan rakyat.
Tetap kita perjuangkan, pilih Susi atau nelayan.
Tinggal itu keputusan Jokowi.
Sebelumnya puluhan nelayan ini juga turun ke jalan menggelar aksi long march dan blokir di jalur nasional Pantura Dendles.
Akibat aksi ini, arus lalu lintas jalur penghubung Lamongan dan Tuban sempat mengalami kemacetan panjang.
Aksi serupa juga terjadi di Probolinggo.
Ratusan nelayan menggelar demo di depan kantor DPRD setempat.
Selain membawa berbagai poster, masa juga menghujat Permin tersebut karena mengurangi hasil tangkapan ikan.
Jika penggunaan cantrang tak dilegalkan.
Masa akan menggelar demo besar-besaran di berbagai daerah.